Ngapain kamu di sini?
Kamu masuk ke kamar ini untuk membantu mama kamu kabur lagi ya?
Bukan begitu, Eyang.
Kamu sekarang keluar dari kamar ini.
Keluar sekarang juga.
Dan jangan berani masuk ke sini lagi.
Dan kamu, kalau kamu berani keluar dari kamar ini sekali saja.
Mama akan hukum kamu, Mama akan ikat kamu supaya kamu tidak bisa keluar lagi dari kamar ini.
Lia nggak mau peluk ibu.
Ibu ngapain lagi ke sini?
Gak kangen sama ibu?
Ibu nggak tahu kan?
Semalaman Lia tungguin ibu di terminal.
Tapi ibu nggak ada juga.
Besoknya nih Lia tahu kok ibu tuh ternyata berangkat ke sana kan.
Penjelasan apa lagi sih?
Ibu bilang ibu kecelakaan.
Gitu. Atau
Ibu bilang, ibu nggak sengaja pergi atau ninggalin Lia.
Lia, dengerin ibu dulu dong.
Gak gitu, Nak, ceritanya.
Ibu tuh bilang sama Lia, ibu tuh capek ngurusin Lia kan.
Nggak gitu keadaannya, Nak.
Kemarin lihat aja sama bosnya, nama ibu udah berangkat.
Ibu tuh sengaja ninggalin Lia dari awal.

Mau denger ibu lagi.
Jangan dengerin ibu.
Lia, dengar dulu, Nak. Ibu kangen sama Lia.
Maaf, tapi kami tidak bisa menerima Anda.
Tapi kenapa, Bu? Apa kualifikasi saya kurang?
Saya kan sudah ceritakan tadi.
Saya ini punya pengalaman banyak di bidang marketing dan manajerial.
Apa perlu saya tambahkan lagi pengalaman-pengalaman saya yang ada?
Yang sangat merugikan kami di sini adalah hubungan buruk Anda dengan Bu Ingrid.
Dan masalahnya, Bu Ingrid ini sangat berperan sekali di perusahaan kami.
Dan kalau kami menerima Anda di perusahaan kami ini,
Sama saja kami memutuskan hubungan kerjasama dengan Bu Ingrid.
Tapi Lia nggak tahu kenapa ibu tega ninggalin Lia.
Kamu tuh pasti senang banget deh denger berita ini.
Kamu udah ketemu sama ibu kamu?
Lia udah marah-marah tadi sama ibu.
Tapi Lia cuma nggak ngerti, Bu.
Kenapa ibu tega ninggalin Lia?
Eh, denger ya.
Gue udah punya cewek pilihan gue sendiri.
Dan cewek itu lebih baik daripada lo.
Jadi jangan pernah ganggu gue lagi.
Jangan-jangan Adrian pacarnya si tukang siomay itu lagi.
Kamu sudah menjalankan semua perintah saya.
Dan sepertinya perusahaan lain juga menolak Pak Yos.
Kamu tidak usah khawatir.
Saya tidak akan ingkar janji.
Dan untuk proyek 5M itu.
Meski keliling Jakarta sampai kakinya putus.
Yos nggak akan nemuin perusahaan yang mau memperkerjakan dia.
Cepat atau lambat.
Dia pasti akan kembali ke rumah lagi.
Sudah belasan perusahaan aku datangi.
Tapi semuanya menolak dengan alasan yang sama.
Takut Ingrid tidak mau bekerja sama lagi.
Dengan perusahaan mereka.
Ingrid betul-betul keterlaluan.
Apa maunya sebenarnya?
Sampai kapan dia mau membuat hidupku menderita seperti ini?
Sebenarnya si Adrian pacaran nggak sih?
Soalnya mereka peluk-pelukan.
Emang mereka pacaran?
Terus bukannya Gilang lagi deket sama tukang somai itu?
Gue sih nggak tahu ya.
Si Adrian itu udah pacaran apa belum sama Lia.
Tapi yang gue tahu,
Adrian sih emang suka sama Lia.
Aku nggak akan biarin Adrianku direbut.
Lebih-lebih sama tukang somai miskin itu lagi.
Tadi Gilang dengar.
Mama dan Eyang membicarakan soal laki-laki.
Ngapain kamu di sini?
Kamu masuk ke kamar ini untuk membantu mama kamu kabur lagi ya?
Bukan begitu, Eyang.
Kamu sekarang keluar dari kamar ini.
Keluar sekarang juga.
Dan jangan berani masuk ke sini lagi.
Kalau kamu berani keluar dari kamar ini sekali saja.
Mama akan ikat kamu supaya kamu tidak bisa keluar lagi dari kamar ini.
Kalau kamu berani keluar dari sini. Ngerti? Lang, kamu kenapa? Lia, dulu kamu
Jadi mama kamu pergi dari rumah?
Tadi Mama udah mau cerita.
Eyang sepertinya menyembunyikan sesuatu dari aku.
Jangan-jangan mama kamu nemuin laki-laki itu yang sebenarnya itu papa kamu.
Iya, mungkin aja papa kamu masih hidup, Bang.
Aku harus coba cari tahu soal ini.
Untung singkong robeknya nggak kecil-kecil amat.
Lu berani-beranian lu masuk kamar gue lu.